Saya mengakui saya dulu rivalnya Pak Jokowi. Rivalnya Jokowi. Tapi demi merah putih, demi negara, saya bersatu dengan Pak Jokowi.
Tidak ada gunanya kita ribut gontok, saya tidak mau.
Saya tidak mau jadi presiden di atas perpecahan bangsa Indonesia, tidak mau.